Saudara, jumlah tiket kereta untuk arus mudik dan balik Lebaran di wilayah Daop 8 Surabaya laris terjual.
Hingga saat ini sudah ada 232 ribu lebih tiket untuk keberangkatan di masa angkutan Lebaran 2024 yang telah terjual.
Jelang masa angkutan Lebaran 2024, jumlah tiket yang terjual di Daop 8 Surabaya semakin meningkat, Saudara.
Hingga Senin siang, untuk keberangkatan selama masa angkutan Lebaran, mulai 31 Maret hingga 21 April sudah terjual 232.776 tiket.
Jumlah tiket yang telah terjual ini akan terus meningkat karena pemesanan tiket bisa dilakukan secara online.
Sementara tujuan terbanyak yaitu ke Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Banyuwangi, dan Jember.
Konduktor penumpang mendapatkan Mas Menu yang masih berada di luar terdepan, kami persilakan. Sebanyak 232.776 tiket kereta api jarak jauh pada masa angkutan Lebaran.
Telah dipesan oleh masyarakat dari Daop 8.
Masa angkutan Lebaran kami mulai pada tanggal 31 Maret sampai dengan 21 April 2000.
Setiap harinya di masa angkutan Lebaran nanti Daop 8 Surabaya akan memberangkatkan 54 keberangkatan kereta api jarak jauh yang terdiri dari
43 kereta api jarak jauh reguler dan juga 11 kereta api jarak jauh tambahan.